Sementara pengerjaan tol Pandaan Malang sepanjang 38,34 km sudah mencapai 75%.
Bahkan seksi 1, 2, dan 3 sepanjang 30 km sudah bisa digunakan secara fungsional pada libur Natal dan Tahun Baru.
Jalan tol ini bisa memangkas perjalanan dari 2 jam menjadi 25 menit.
Jalan tol Pandaan di Kabupaten Pasuruan sampai ke Kota Malang, Jawa Timur dibangun mulai akhir 2016.
Jalan sepanjang 38,34 km ini nantinya dibagi menjadi 5 seksi yang menghubungkan Pandaan, Purwosari, Singosari, Lawang, hingga Malang Kota.
Menurut PT Jasa Marga, saat ini pembangunannya sudah mencapai 75%.
Pengerjaan memang tidak bisa dilakukan berbarengan karena disesuaikan.
Dengan lahan mana yang lebih dulu dibebaskan.
Seluruh ruas tol Pandaan Malang ditargetkan bisa beroperasi pada pertengahan 2019.
Jalan tol ini juga diharapkan bisa memangkas waktu tempuh Pandaan ke Malang Kota.
Yang karena kepadatan lalu lintas bisa mencapai 1,5 sampai lebih dari 2 jam.
Dari Pandaan sampai Singosari kurang lebih 1 sampai 1,5 jam ya.
Tapi kalau lewat tol mungkin hanya 20 menitan saja.
Kalau kondisi libur, ya.
Libur seperti Sabtu Minggu atau mungkin libur tahun baru.
Mungkin di luar itu lebih dari 3 jam.
Kalau di kami tol ya tetap kurang lebih 20 menit itu ya.
Ruas sepanjang 30 km yang menghubungkan Pandaan dan Singosari ini
Nantinya akan dibuka secara fungsional untuk libur Natal dan Tahun Baru mendatang.
Pengerjaan di ruas ini sekarang dilakukan selama 24 jam penuh.
Untuk bisa memenuhi target dibuka fungsional pada 25 Desember.
2018 hingga 2 Januari 2019.
Tantangannya memang kita harus menyelesaikan satu jembatan yang cukup tinggi di STA Ujung.
Station 18 itu kita berpacu maksimal tanggal 20 Desember.
Itu nanti umur 7 hari sampai dengan 14 hari.
Biasanya kalau kita tingkatkan mutu betonnya 7 hari bisa.
Nanti akhir Desember sudah bisa dilewati.
Warga Surabaya dan sekitarnya antusias menyambut dibukanya jalan tol ini.
Mereka senang karena jalan tol bisa mempersingkat waktu tempuh.
Malah kalau bisa lebih cepat lebih baik gitu.
Karena mangkas waktu, terus kita kan kadang butuhnya juga cepet juga yang dipengenin.
Terus juga tujuan kita kadang ketika kita pengen nyampe di tujuan, terjebak macet, nggak bisa gerak kita.
Pembangunan jalan tol Pandaan Malang menelan biaya sekitar 10 triliun rupiah.
Dana berasal dari internal PT Jasa Marga.
Dan pinjaman bank sindikasi.
Jalan tol ini juga menawarkan pemandangan alam yang indah bagi para pengendara.
Hamparan sawah dan area pegunungan Arjuno serta Penanggungan akan terlihat di sepanjang perjalanan.